Perkampungan kenapa sepi?
Kampung ini sedang tidak aman, Tuan.
Sebaiknya Tuan jangan berlama-lama tempat ini.
Sebelum ketahuan anak buah.
Ki Braja Geni, Tuan.
Dia perampok sakti, Tuan.
Ia ingin merebut.
Kenapa kalian mau menolong kami?
Aku tidak pernah setuju kalian mencuri.
Tapi aku tahu.
Untuk menolong warga yang tertindas.
Jadi kamu udah tahu?
Aku Pamanah Rasa.
Dan ini kedua pamanku.
Aku tahu warga kampung sini membutuhkan pertolongan.
Aku akan menolong kalian.
Tapi tidak dengan mencuri.
Jadi kalian gagal lagi menangkap pencuri-pencuri itu.
Kalian tidak berguna.
Sekarang kami tahu kalau ternyata pelakunya itu.
Masih anak-anak, Juragan.
Menangkap anak-anak saja kalian tidak bisa.
Kalian cari mereka.
Tangkap pencuri-pencuri itu.
Dan bawa ke hadapanku.
jangan lupa untuk berlangganan
jangan lupa untuk berlangganan
semuanya ada juragan wira
Kamu tunggu dulu sebentar di sini ya, Nak.
Biar Abah carikan makanan dulu untuk kamu.
Enak saja minta ampun.
Kamu sudah berani mencuri di rumahku.
Jadi kamu harus dihukum.
Sebab itu aku sengaja mencurinya untuk mengembalikan kepada yang berhak.
Jadi ini yang dimaksud guruku.
Bahwa kejahatan akan memancing kejahatan lainnya.
Tapi aku tidak akan membenarkan kamu mencuri.
Hanya itu satu-satunya cara untuk menghadapi Juragan Wira.
Dan aku gak akan berhenti sampai Juragan Wira ikut berhenti.
Tuan, Tuan mau pesan apa?
Minta makanan ditaruh ya.
Ya, Tuan, sebentar.
Ah, perkampungan kenapa sepi?
Kampung ini sedang tidak aman, Tuan.
Sebaiknya Tuan jangan berlama-lama tempat ini.
Sebelum ketahuan anak buah Ki Braja Geni, Tuan.
Dia perampok sakti, Tuan.
Yang ingin merebut kekuasaan wilayah Cigugur ini, Tuan.
Kau tidak pantas merebut kekuasaan.
Jangan banyak bicara.
Jadi kau menantangku?
Aku akan nuruti permintaanmu.
Ternyata itu orang yang bernama Braja Geni.
Ilmunya hebat sekali.
Bagaimana kita bisa mengalahkannya?
Kita bahkan tidak memiliki pasukan.
Perhatikan apa yang Uwa akan lakukan kepadamu.
Apa yang Uwa ajarkan.
Lebih berharga dari 1000 pasukan.
Aku banyak Sumba.
Utusan dari Kerajaan Galuh.
Ingin bertemu Ki Brajagendi.
Mau apa kalian menemuiku?
Aku utusan dari Gusti Prabu Ningrat Kencana.
Undangan apa?
Gusti Prabu Ningrat Kencana merestuimu untuk menguasai wilayah Cigugur.
Aku tidak percaya.
Apa buktinya kalau omonganmu benar?
Gusti Prabu telah mengirim wakilnya, anaknya Raden Purbamenak.
Untuk menyampaikan salam dan restu.
Aku Raden Purba Menak.